Warung bakso milik Sutrisno di Jalan M. Kurdi, Kota Parepare, Sulawesi Selatan ini tidak
Pernah sepi pembeli. Para pembeli rela mengantri demi mendapat semangkok bakso.
Yang dikenal memiliki cita rasa khas lantaran dimasak menggunakan arang.
Enak. Terus rasa baksonya itu kenyal. Kalau kuahnya sendiri gimana, Ibu? Kuahnya itu beda daripada yang lain.
Beda rasanya sama bakso yang pada umumnya. Ini ada khasnya. Dia tidak pakai kompor, dia pakai kayu. Nyaman.
Enak ini dan bisa tahan lama kalau kita makan banyak. Proses memasak menggunakan arang.
Memberi aroma tersendiri bagi sajian bakso. Sementara untuk resep racikan kuah.
Dan daging bakso didapat dari resep turun-temurun oleh orang tua Sutrisno.
Dalam sehari, Sutrisno menyiapkan hingga 11 kg daging dan bisa habis hanya dalam
Waktu 3 jam saja. Satu porsi bakso di kedai ini dijual dengan harga
Rupiah saja. Tradisi memasak menggunakan arang juga dapat dijumpai di negeri
Berada di Jalan Serangoon Road, rumah makan Tiongkok ini menyajikan steamboat berisi aneka sayur.
Dan daging ikan. Yang membuatnya unik, steamboat disajikan menggunakan panci khusus yang dipanaskan.
Menggunakan arang di bagian bawah. Tidak hanya menambah aroma pada makanan, panci dengan arang.
Ini menjaga kuah steamboat tetap hangat saat disantap. Sementara untuk makanan yang disajikan, steamboat di rumah.
Makan ini terkenal dengan rasa kuah yang gurih dari kaldu ikan serta jahe yang direbus bersama.
Sayur-sayuran seperti kubis,
Disajikan bersama semangkuk nasi putih dan sambal berisi potongan bawang putih, cabai, dan cuka.
Selain steamboat, rumah makan ini juga menyajikan aneka boga bahari lain, seperti sotong yang.
Ditumis bersama sambal dan kangkung, serta hecor atau adonan berisi potongan udang dan lobak yang
Goreng. Rumah makan yang sudah berdiri sejak awal 90-an ini menjual satu porsi steamboat.
Ikan bawal seharga 22 dolar Singapura atau sekitar 233 ribu rupiah.